Kita beralih ke informasi lainnya, Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan ada human error atau kelalaian manusia pada kecelakaan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung atau KCJB yang dikerjakan oleh PT Kereta Cepat Indonesia China.
Kecelakaan proyek KCJB terjadi di Kecamatan Padalarang, Bandung Barat pada Minggu 18 Desember lalu.
Ada 6 korban, yakni 2 korban meninggal dunia dan 2 luka berat dan 2 korban luka ringan.
Menurut laporan yang diterima oleh Luhut, dua korban kecelakaan KCJB merupakan warga Tiongkok.
Meski begitu, proyek kereta cepat akan dilanjutkan minggu ini usai investigasi.
Jadi itu mereka mau mengantar dan mengambil barang.
Sudah sore hari, saya pikir dari laporan sementara ada karena tempat itu penurunan kecepatannya mungkin dalam masalahnya remnya.
Evaluasinya sendiri nanti gimana?
Sekarang lagi teknis lagi dikerjain, tapi kira-kira sementara jawabannya begitu.
Apakah perkiraan penyelesaiannya on time?
Nggak ada, nggak ada urusan gitu.
Itu masalahnya di rel atau di orangnya sih, Pak?
Ya orang, human error.
Itu benar Pak ada korbannya dari warga Cina?
Ya, orang Tiongkok dua orang.
Itu pekerjanya.
Jadi target tetap sesuai tepat waktu. Tetap, kamu jangan mau lambat.
Yang Pak,